Penjabat Gubernur Papua Barat Paulus Waterpauw menjelaskan akan fokus melaksanakan program-program strategis pemerintah selama satu tahun masa kepemimpinannya di Papua Barat.
Menurut mantan Kapolda Papua ini, salah satu program strategis pemerintah yang menjadi fokus saat ini adalah pelaksanaan pembentukan daerah otonomi Papua, otonomi baru di Papua.
Mantan Kapolda Papua menilai adanya otonomi khusus dan pembentukan daerah otonomi baru di Papua akan menjadi upaya efektif mengatasi permasalahan kemiskinan di wilayah Papua.
Beberapa tugas secara khusus sudah diberikan khusus oleh Bapak Menteri tadi.
Tentu yang besarannya hal-hal yang berkaitan kebijakan dan program-program strategis negara itu kan harus dilaksanakan.
Saya kasih contoh misalnya tadi yang ditanyakan tentang penyelenggaraan otonomi khusus.
Kita harus juga mensosialisasikan betapa pentingnya otsus bagi masyarakat Papua, Papua Barat.
Kemudian juga akan dilaksanakan daerah otonomi baru, baik lingkup provinsi maupun kabupaten, kota, itu juga penting kita suarakan.
Kemudian juga ada hal-hal yang sementara menjadi kebijakan Bapak Presiden, misalnya kemiskinan ekstrim.
Papua dan Papua Barat hari ini kan menduduki ranking pertama dan kedua. Itu di antaranya.